Tersangka pelaku bom yang diduga melarikan diri saat ledakan di Bandara Brussels, Belgia akhirnya tertangkap.
Tersangka bernama Najim Laachraoui ditangkap di distrik Anderlecht, Belgia.
Jaksa federal menolak berkomentar, namun mereka akan memberikan keterangan resmi pada pukul 12 waktu setempat.
Foto Lacroix diambil dari sebuah foto kamera keamanan di Brussels pada Selasa pagi di samping dua orang.
Yang dilaporkan media setempat sebagai saudara El Bakraoui.
Salah seorang pelaku ledakan bom yang telah teridentifikasi.
Laachraoui tidak meledakkan bom, namun bom tersebut meledak dalam sebuah ledakan terkontrol.
Pelaku melarikan diri dari bandara Belgia tepat setelah ledakan itu terjadi.